Mengikuti petunjuk arah secara daring dengan menggunakan aplikasi petunjuk jalan.
Sebuah kendaraan asal Jakarta tersesat masuk hutan di Culamega, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Jalanan tanah merah yang licin membuat kendaraan tergelincir hingga pengendara terjebak bermalam di hutan.
Video amatir ini mengabadikan sebuah kendaraan terjebak di tengah hutan kawasan Culamega, Tasikmalaya, Jawa Barat, Minggu pagi.
Akibat licin, kendaraan tergelincir masuk lubang jalan yang cukup dalam hingga tidak bisa bergerak.
Sejumlah petani berusaha mengevakuasi kendaraan ini.
Ketiadaan alat derek membuat proses evakuasi hanya mengandalkan tenaga manual dan tali tambang.
Diketahui pengendara asal Jakarta ini tersesat di tengah hutan setelah mengikuti petunjuk arah daring.
Bukannya masuk jalur yang benar, kendaraan justru masuk kawasan hutan dan perkebunan teh.
Pengendara bersama seorang temannya terpaksa bermalam di tengah hutan akibat kendaraan terjebak.
Kita ngikutin arah Google Maps, nyampe lah ke sini, kita sampai jam 1 malam. Oh, jam 1 malam di sini. Iya.
Terjebak di sini, hujan deras, kabut tebal, kita nggak bisa gerak mobil masuk ke lubang tanah. Ya alhamdulillah ada bapak-bapak setempat, warga setempat yang membantu kita. Alhamdulillah jam